Kita ke dalam negeri di mana Timnas Indonesia U23 harus puas menjadi runner-up Piala AFF U23 2023 usai kalah dramatis dari Vietnam lewat drama adu penalti di Stadion Rayong, Thailand pada Sabtu malam.
Vietnam sempat memiliki peluang emas ketika dapat tendangan penalti menit ke-32. Namun eksekusi Nguyen Quoc ini sanggup dimentahkan kiper timnas Ernando Ari.
Indonesia dan Vietnam pun tak sanggup mencetak gol selama waktu normal 90 menit, bahkan hingga 2 kali 15 menit babak extra time.
Duel pun berlanjut ke babak adu penalti, namun Ernando yang sekaligus menjadi penendang terakhir gagal menjalankan tugasnya.
Vietnam menang adu penalti 6-5 dan menjadi juara Piala AFF U23.
Piala AFF U23 menjadi bagian dari persiapan Timnas Indonesia untuk berlaga di Piala AFC U23 maupun kualifikasi Olimpiade.

Kita patut berbangga, kita hanya tersisa 16 pemain, di mana 11 bermain, cadangan 5. Dari 5 cadangan itu harus ada 2 kiper.
Jadi saya rasa rotasinya tipis. Tapi luar biasa anak-anak bisa main seperti hari ini ya.
Dan ini bukan tim terbaik kita.
Ya, tentu saya harus apresiasi kepada pemain-pemain yang berjuang.